Lagi dikejar-kejar apa itu?
Pak Ustadz. Itu lari-larian terus ada yang nempel. Ya, Pak Ustadz, betul. Dapat apa? Selamat, Anda mendapatkan posisi.
Assalamualaikum. Nah, Pak Ustadz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik anak-anak, sebelum kita melaksanakan sholat duha.
Ustadz ingin jelaskan sedikit apa itu pengertian dari sholat duha ya.
Sholat duha itu adalah sholat yang dikerjakan di waktu duha.
Nah, apa yang dimaksud dengan waktu duha?
Waktu duha itu adalah waktu dari setelah terbitnya matahari.
Sampai matahari sebelum berada di tengah.
Ya, atau perkiraan antara jam 8 sampai jam 11 siang ya.
Nah, sekarang Ustadz mau.
Tanya, ada yang tahu nggak kenapa kita melaksanakan sholat duha?
Coba Butet, apa saja manfaat dari sholat duha? Tolong disebutkan.
Manfaat kalau kita sholat itu adalah kita mendapatkan pahala.
Dan juga kita bisa memenuhi kebutuhan kita.
Dan kita akan mendapatkan keuntungannya lebih banyak.
Iya, terima kasih Butet, bagus sekali.
Coba Sobri bisa diteruskan?
Ya habis kamu bengong aja sih dari tadi.
Manfaat sholat duha itu nanti dibikin rumah di surga sama Allah Subhanahu wa Taala.
Iya, bagus sekali Sobri, terima kasih.
Nah, anak-anak, itu adalah manfaat dan faedah dari sholat duha ya.
Nah, sekarang kita semua akan mempraktekannya bagaimana sholat duha yang baik dan benar.

iya bagus sekali sobri terima kasih nah anak anak itu adalah manfaat dan faedah dari sholat duha ya
Iya, kamu imam.

Balik.
yo yo bangun semuanya ya

Balik lagi ke masjid.
Males ah, mending di sini.
Ya, mending di sini bisa santai-santai.
Aduh, berantakan lagi nih.
Kalau berantakannya beresin apa?
Bentar, lagi gue beresin nih.
Hah? Suara apaan itu ya?
Iya, itu sapu tuh.
Tikus gede kayaknya.
Pokoknya kalau kelihatan langsung gebuk aja ya.
Tusuk dulu, tusuk.
Eh, Pakde di sini.
Eh, orangnya di belakang. Sini.
Ya Allah, ini anak ya.
Pada ngagetin aja nih.
Eh, ini kan.
Kalian bukannya pada di masjid.
Diem aja. Sekarang juga.
Berangkat ke masjid.
Gabung sama santri yang lain.
eh bersihin lagi
Kagak mau di masjid.
Aduh, aduh, aduh.
Haikal lagi mau diapain ya?
kak nyari angin disitu
Iya, mau ngadem ya.
Adem. Lagi mau main-main.
Kenapa?
Iya, kan pondok pesantren. Jadi boleh ngapain aja.
Awas, ada buaya terbang.
Aduh, aduh, aduh.
Apa sih orang gak ono iki?
Ada boy terbang.
Mana buaya terbang? Mana buaya terbangnya? Yo gak ono.
Orang mereka pada ngigo kok.
Ismail, aneh tenan. Kamu di sana.
Ini berdua nih.
Aku dia, oke.
Akhirnya selesai juga. Iya.
Pokoknya dalam hitungan ketiga.
Kita pokoknya harus teriak.
Ular yang kenceng, oke?
Biar mereka bangun nanti pada ketakutan.
Pelan-pelan apa, Pade?
Buru-buru banget kayak mau ngambil gaji.
Emang kakinya pendek aja.
Kayak lampu taman.
Ayo, pasti mau ke dapur nih.
Pak De.
Kapanan saya cuma bercanda.
Ada apa?
Positi, aduh.
ini positi kenapa bulak bulik
Kayak ibu-ibu hamil cek kandungan.
Itu kebangetan jauh.
Itu bukan anu.
Kadas kudis kurap itu penyakit saya semua.
Nyangka positif penyakitan.
Nyuci otak positif supaya bersih.
Lagi dikejar-kejar apa itu Pak Ustadz?
Itu lari-larian terus ada yang nempel.
Selamat, Anda mendapatkan.
Pakde udah, Pakde.
Kok pada tugja?
Bangun, bangun, Pak Srikiti, Pakde, bangun, bangun.
Mana? Mana ularnya? Hah? Biar saya patok sekalian.
Ini ada ular di belakang.
Belakang, belakang itu.
Bisa lihat deh.
Lah bukannya nulungin, malah ngetawain.
Pakde sama Pak Srikiti takut sama ular jenis baru.
Ular jenis tambang.
Ular jambang.